Baik, terima kasih. Selamat pagi, Brian dan juga saudara.
Dari Ambon, Maluku, kami memiliki informasi mengenai tradisi membangunkan sahur.
Nah, jika pada umumnya tradisi membangunkan sahur dengan bernyanyi diiringi irama musik,
Namun tidak dengan warga Desa Hila, Kecamatan Leihitu, Kabupaten Maluku Tengah.
Mereka memiliki tradisi turun-temurun membangunkan sahur.
Yakni dengan hadarat sambil menabuh rebana dan bersalawat mengelilingi sejumlah ruas jalan desa.
Membangunkan warga untuk sahur telah menjadi tradisi sebagian besar umat muslim di Indonesia saat bulan Ramadan tiba.
Seperti yang dilakukan warga Desa Hila, Kecamatan Leihitu, Kabupaten Maluku Tengah, Maluku.
Mereka membangunkan sahur dengan
Melakukan hadrat sambil menabuh rebana.
Cara membangunkan sahur ini dilakukan dengan berjalan kaki mengelilingi sejumlah ruas jalan.
Sambil menggemakan zikir dan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kegiatan ini biasanya diikuti oleh puluhan hingga ratusan orang.
Mulai dari anak-anak hingga orang dewasa.
Dan biasa dimulai pada pukul 1 hingga 3 dini hari waktu Indonesia Timur.
Selain hadrat, mereka juga mengisinya dengan melakukan tarian dana-dana.
Kemudian kita sebagai generasi yang tahu diri.
Tidak lupa akan apa yang sudah dilakukan oleh orang tua tua kita.
Karena nilai yang sangat besar dengan membangunkan sahur dengan hadrat.
Karena yang kita lantunkan adalah salawat-salawat kepada Nabi Muhammad.
Zikir-zikir, pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sehingga tradisi ini menjadi sebuah nilai yang baik.
Di mana di saat ini generasi muda kita lebih banyak menghabiskan waktunya di media sosial.
Oleh karena itu kita manfaatkan waktu ini sebaik-baiknya.
Untuk sama-sama bisa menghidupkan kembali tradisi Hadrah yang sudah dilakukan oleh orang tua kita di negeri Hila pada khususnya.
Selain untuk membangunkan warga sahur,
Hadrat ini juga dilakukan untuk meramaikan bulan Ramadan.
Serta merupakan tradisi secara turun-temurun.